Halo, udah pada sarapan belum nih?
Nah, ngomong soal sarapan ya, kira-kira ini Anda ada di tim yang mana?
Apakah tim yang sarapannya banyak?
Misalnya nasi uduk ataupun lontong sayur.
Atau tim yang sarapannya cukup sedikit aja.
Misalnya buah-buahan atau sereal.
Sebenarnya gimana sih sarapan yang baik dan benar?
Yuk kita bahas.
Sarapan menjadi hal yang sangat penting untuk memenuhi kebutuhan kalori tubuh dalam sehari.
Sarapan itu kan bagian dari memenuhi kebutuhan kalori ya dalam satu hari.
Jadi dalam satu hari kita makan 3 kali, termasuk di dalamnya adalah sarapan.
Jadi bisa dikatakan sarapan itu ya wajib.
Karena untuk memenuhi si asupan ini secara
Keseluruhan dalam satu hari 24 jam.
Beberapa orang memilih nasi untuk sarapan, seperti Chloe.
Bagi perempuan yang berprofesi sebagai model ini,
Sarapan nasi menjadi bekal energi untuk beraktivitas.
Gue pernah coba sarapan bukan nasi, tapi nggak nendang sama sekali.
Jadi gue akan tetap nyari nasi.
Misalkan gue makan roti nih. Ada orang kan biasanya kalau makan roti udah cukup ya.
Kayak bisa sampai siang gitu tahan.
Kalau gue makan roti, gue tetap harus cari nasi lagi habis itu.
Baru sarapan lo kelar tuh kayaknya.
Iya, kalau enggak tuh kayaknya belum nampol.
Oh gitu. Oke.
Lain lagi dengan Wita.
Ia lebih memilih buah-buahan untuk sarapannya.
Makanan yang lebih berat biasanya akan ia santap saat jam makan siang.
Kalau lapar sih ya kadang suka ada ya rasa agak lapar.
Mungkin kayak 3-4 jam lagi.
Kayak misalnya sarapan jam 7.
Kok orang kalau makan siang jam 12, aku jam
Kadang jam 9 lapar.
Atau jam 11 aku udah.
Lapar banget, pengen makan.
Biasanya aku paling tambahin lagi buah.
Atau enggak mungkin aku makan kayak croissant aja gitu, satu biji.
Cuma tetap makanan beratnya aku taruh di makan siang.
Dr. Gizi Aditya Mulyantari menjelaskan.
Sarapan sehat adalah yang bisa melengkapi semua kebutuhan gizi untuk tubuh.
Baik karbohidrat, protein, termasuk vitamin.
Nah, bagaimana sarapan sehat itu?
Jadi harus dilengkapi.
Dari yang karbohidrat, kemudian ada proteinnya.
Termasuk dalam lemak ya.
Kemudian ada vitamin dan mineral.
Jadi sebenarnya tidak ada keharusan untuk harus makan nasi.
Tidak, bisa memilih apakah itu dari yang paling ringan ya.
Misalkan dia ingin buah-buahan.
Buah-buahan juga ada karbohidratnya.
Cuma nanti mungkin bisa dipilih apakah ditambah putih telur atau telur.
Nanti kemudian ada lagi ditambah sayuran atau kemudian ditambah mayones untuk dressing dan sebagainya.
Nah, itu jadi membuat si sarapan itu menjadi lengkap.
Sarapan sehat harus berisi makanan dengan porsi yang proporsional.
Jika digambarkan dalam satu piring, setengah piring adalah karbohidrat kompleks.
Seperti nasi merah, kentang, atau oat.
Lalu seperempat diisi protein seperti telur atau daging.
Dan seperempat lainnya diisi dengan sayuran.
Aditya menambahkan, untuk anak-anak, sarapan yang sehat bisa berpengaruh pada kecerdasan mereka.
Sementara bagi orang dewasa, sarapan sehat bisa mencegah kenaikan berat badan dan resiko terkena beragam penyakit.
Untuk meningkatkan imunitas di masa pandemi seperti ini, perbanyaklah asupan protein, vitamin, dan mineral.
Oh ya, hindari sarapan dengan porsi terlalu banyak dan tinggi lemak ya.
Karena justru akan membuat Anda mengantuk.
Arisnanda, Yudhistira, Jakarta.